Jadi misalnya aku main sama Mas Angga, kita juara. Beda lagi sama badminton ya? Heeh.
Tadinya mah nggak kerasa apa-apa.
Ya, secara sederhananya pasti masing-masing ada kelebihan dan kekurangannya ya Mas Iman ya.
Itu sebenarnya sudah ada bakunya ya. Dan